Dua orang TKI asal Situbondo ditangkap polisi di Raja Malaysia.
Karena dituduh tidak memiliki dokumen imigrasi.
Penangkapan ini membuat ibu korban syok dan pingsan selama 3 hari.
Beginilah kondisi Jumati.
Ibu salah satu TKI yang ditahan polisi di Raja Malaysia.
Sabtu 9 Oktober lalu.
Hingga kini, Jumati masih syok dan sulit untuk diajak komunikasi.
Bahkan ia sempat pingsan selama 3 hari.
Karena tak kuat mendengar kabar anaknya Zaki Kurniawan dan istrinya Satriani.
Ditangkap polisi di rumah kosnya di Johor, Malaysia.
Keluarga masih tidak percaya dengan penangkapan ini.
Karena keduanya telah bekerja sebagai kuli bangunan.
Dan restoran di Johor selama 3 tahun.
Dan tidak pernah mendapat masalah.
Namun, keluarga mengakui jika kedua korban penangkapan.
Berangkat ke Malaysia melalui agen tidak resmi.
Keluarga menduga korban ditangkap karena masalah izin tinggal.
Atau izin kerja dan visanya telah habis.
Punya ini ya kayak lah istilahnya lah, paspor.
Karena mau masuk ke situ, mau masuk secara nggak ilegal.
Ada berapa temannya yang ditangkap?
Kira-kira yang ada di Situbondo.
Ya di Panarukan sekitar kalau nggak salah 10 orang.
Sementara 8 TKI yang ditangkap dalam satu lokasi tersebut.
Antara lain Adni, Badik, Faris, Tika, Emma, Sun, Iul, dan Miluwati.
Kedelapan TKI tersebut semuanya berasal dari Desa Kilensari,
Dan masih ada hubungan saudara.
Keluarga berharap pemerintah Indonesia membantu proses hukum.
Para TKI yang ditahan polisi Malaysia.
Dan segera membantu kepulangan seluruh TKI yang ditangkap.